Ratusan buruh di Sumedang menggelar aksi menjelang peringatan Hari Buruh Internasional atau May Day tanggal 1 Mei nanti.
Para buruh pun mendorong motor mereka sejauh 8 km.
Mereka menyuarakan berbagai tuntutan mengenai kesejahteraan para buruh.
Ratusan buruh yang tergabung dalam Serikat Buruh PEPPSI dan KSN Kabupaten Sumedang.
Selasa siang mencoba menyampaikan tuntutan mereka.
Mereka menolak mengikuti anjuran pemerintah untuk merayakan Hari Buruh Internasional atau May Day.
Dengan berkarya wisata atau menggelar sejumlah lomba.
Selain itu, mereka pun masih tetap mengajukan tuntutan yang tidak jauh berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Di antaranya penghapusan sistem kontrak atau outsourcing, upah layak nasional, pencabutan PP nomor 78 tahun 2015.
Dan Perpres Nomor 20 Tahun 2018 serta jaminan kesehatan dan pendidikan gratis.
Setelah menggelar aksi orasi di Bundaran Binokasih
kabupaten sumedang mencoba mencoba mengelar sejumlah lomba
Buruh pun membubarkan diri dengan tertib.
Zanuar Aditya, Kabupaten Sumedang.